Adapun mungkin informasi yang beredar di media elektronik maupun media cetak lainnya.
Terkait ditemukan varian Omikron, baik itu dikatakan di Bekasi, di Kabupaten Bekasi.
Dan juga dikatakan warga negara DKI itu adalah tidak benar.
Kami sudah mengkonfirmasi ya terkait hal tersebut baik dengan Dinas Kesehatan Provinsi DKI.
Maupun dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi.
Sudah diperiksa juga dan sampelnya juga sudah dikirim ke Badan Litbangkes ya.
Dan sudah dinyatakan memang bukan Omikron, jadi bisa varian lainnya ya yang kita temukan.
Karena sampai saat ini kita tidak
mendeteksi adanya varian Omikron tersebut.